Di balik menariknya penampilan seorang selebritas, ada campur tangan seorang penata busana atau fashion stylist.
Penghasilan seorang penata busana pun bisa dibilang tidak kecil.
Untuk satu kali acara, seorang penata busana bisa mengantongi uang hingga 10 juta rupiah.
Yang melahirkan banyak artis dituntut untuk tampil mempesona di hadapan publik. Di sinilah peran seorang fashion stylist dibutuhkan oleh para public figure. Reininta Sarasati.
Menjadi salah satu yang berjasa dari penampilan artis yang memukau. Oke, Rere boleh diceritain nggak sih ide awalnya bisa menjadi seorang fashion stylist? Menjelang aku kuliah, aku juga ngambil kuliahnya tuh fashion kan.
Terus tiba-tiba lagi buka blog gitu, tiba-tiba, ih seru juga ya ngebaca artikel tentang fashion stylist.
Terus kayak seru juga nih kayak gini nih, dan kayaknya masih sedikit di Indonesia waktu itu yang menjadi fashion stylist.
Udah, akhirnya kayak cuman asal aja, cuman kayak bisa nih gitu.
Aku di sini gitu, cuma asal gitu doang.
Tiba-tiba sampai akhirnya dapet tawaran.
Terus ya udah.
Akhirnya aku terima tawaran itu gitu.
Ada nggak sih butuh modal awal nggak?
Untuk modalnya palingan aku butuh untuk running cost gitu kan.
Running cost untuk mencari konsep-konsep dan baju-baju ini.
Untuk kebutuhan seperti apa. Lalu networking pasti.
Terus ya udah sih, menurut aku itu basic yang awal untuk menjadi stylist gitu.
Dua itu dulu.
Proses kerja fashion stylist berawal dari mengetahui bagaimana postur dan karakter.

Setelah itu, Rere akan menawarkan dua opsi.
Mencarikan pakaian tersebut melalui sistem sewa atau beli dengan kata lain sebagai personal shopper.
Tahapan kerjanya tuh gimana sih? Mulai dari mungkin menggambarkah perlukah atau cari referensi dari luar?
Atau mungkin belanja dulu ke mall nih baju yang seperti apa gitu?
Biasanya tuh dari awal ya.
Tahu dulu dia itu siapa dan apa kebutuhannya dia.
Aku nanya, lo butuhnya tuh untuk apa gitu.
Let's say kayak ya butuh untuk manggung, untuk seperti ini.
Aku sama dia seperti apa.
Oke, aku tahu taste-nya dia.
Aku tahu kesukaannya dia seperti apa.
Udah, akhirnya aku buatin konsep.
Oke, gue mau meng-create gaya lo seperti ini.
Oke, dah dia setuju.
Oke, aku suka nih gaya baru.
Jadi kan aku nggak cuma memakaikan baju, tapi aku pengen tuh artis aku tuh kayak memiliki satu.
Gaya baru yang kayak wow, kok dia beda dari yang lain gitu kan.
Beda dari yang sebelumnya seperti itu.
Jadi kayak setelah aku kasih, oke, nanti ke depannya konsepnya bajunya seperti ini ya.
Jadi arahannya lebih ke sini, ke sini, ke sini.
Udah aku pencarian baju nih.
Abis aku fitting.
Setelah fitting dia oke.

Pas hari H-nya, yaitu pas pada saat eventnya. Habis saat event udah kelar, aku harus laundryin baju ini lagi.

Abis itu aku harus balik lagi ke desainer.
Itu kalau sistemnya adalah peminjaman.
Pekerjaan Rere tidak terikat dengan satu artis.
Namun ia saat ini mendandani penampilan hampir 20 artis.
Busana pilihannya digunakan untuk acara off air dan on air, pemotretan untuk media cetak, hingga syuting iklan.
Pembuat film iklan pun menjadi salah satu pihak yang sangat bergantung pada jasa fashion stylist.
Ia bisa membutuhkan banyak fashion stylist untuk menyesuaikan kebutuhan iklan yang akan diproduksi.
Yoga bisa menghabiskan rata-rata 30 juta rupiah per bulan untuk membayar biaya jasa fashion stylist. Kalau.
Kalau di bidang saya bikin TV komersial nggak per bulan, per job.
Per job. Project atau job sama ya? Ya,
Per project kayak oke.
Kalau yang ini bagusnya buat yang anak-anak.
Kalau yang ini bagusnya bikin karakter gitu.
Bagusnya yang ini buat apa gitu.
Klien Rere paling banyak memilih menyewa pakaiannya ketimbang membeli.
Karena enggan berpakaian yang sama saat tampil berulang kali di media.
Rere mematok biaya jasanya 1 hingga 10 juta rupiah per penampilan.
Di mana Rere bisa mendapat sekitar 20 proyek per bulan.
Itu pun masih ada tawaran yang bisa dia oper ke rekan sesama fashion stylist.
Karena kewalahan banyaknya permintaan.
Pemasukan Rere juga bertambah.
Karena ia juga dikontrak oleh dua pusat belanja per tahun.
Untuk menangani kebutuhan fashion style di saat hari raya.
Jadi emang fashion stylist itu banyak banget gitu kan.
Ininya ada yang kayak buat majalah dan lain-lain gitu.
Habisnya kayak, mau nggak ini buat photoshoot?
Sampai akhirnya pelan-pelan tuh aku pernah menjajaki si scoop-scoop ini gitu.
Walaupun mungkin aku lebih ke artis.
Cuman kayak at least, oh ya ngerti toh technicalnya iklan tuh seperti apa gitu.
Oh ya, photoshoot itu ternyata seperti ini gitu.
Ngomongin klien nih, Mbak, artinya kan ada fee-nya ya.
Mulai ke angka nih.
Vinya sendiri seperti apa sih untuk seorang fashion stylist?
Kisarannya mungkin di sekitar misalkan let's say 1 sampai 10 juta gitu.
Jadi tergantung. Jadi kayak ini let's say pre-wed gitu.
Pasti harganya beda dong dengan harga yang lainnya.
Atau enggak misalkan iklan gitu, atau enggak kayak campaign gitu.
Billboard gitu kan, itu beda gitu.
Rere memulai karirnya saat masih duduk di bangku kuliah sekolah fashion ternama di Indonesia.
Saat itu pada 2008, belum banyak profesi fashion stylist.
Ia mengawalinya dengan menjadi fashion stylist pembawa acara Indy Barends.
Sebab melalui post artis yang menyebut akunnya, Rere bisa meraih pasar yang bukan artis.
Tetapi ingin menggunakan jasanya seperti kaum sosialita.
Rere juga tidak menganggap tumbuhnya jasa fashion stylist belakangan ini sebagai kompetisi.
Menurutnya, semua kembali ke selera dan karakter tiap klien yang ditanganinya, alias cocok-cocokan.
Desyari Tonang, Jakarta.